Buyer sendiri itu tidak menjanjikan akan pulih berapa lama.
Hanya dalam setahun terakhir, pusatnya mengalami peningkatan 150% dalam jumlah warga Canberra yang mencari bantuan.